Terdakwa kasus korupsi dana hibah Kadin Jawa Timur Lanyala Mataliti dan berkas surat dakwaan telah dilimpahkan Kejaksaan Negeri Surabaya kepada Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi Jakarta Pusat pada Kamis siang.
Selanjutnya sidang perdana kasus ini akan dimulai digelar awal September mendatang.
Beginilah suasana saat LaNyalla Mattalitti menandatangani tanda terima surat dakwaan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Pengadilan Negeri Jakarta Pusat, Kamis siang.
Pelimpahan ini dilakukan oleh Kejaksaan Negeri Surabaya dan diterima oleh Panitera Muda PN Tipikor.
Selain LaNyalla, jaksa juga melimpahkan berkas surat dakwaan kasus dana hibah Kadin Jawa Timur.
Saat dilimpahkan, LaNyalla mengaku dalam keadaan sehat dan sempat berkelakar dirinya akan bebas dari segala dakwaan.
Meski demikian, Kejari Surabaya yakin akan memenangkan kasus ini karena telah mengantongi bukti-bukti kuat.
Dari pelimpahan tadi tersirat.
Awal September kira-kira tanggal 6 katanya tadi ada.
Tapi kita tunggulah karena biasanya memang 10 hari dari pelimpahan itu sudah ada penetapan dari sidang.
Artinya sesuai ketetapan hukum 10 hari setelah pelimpahan tahap 2.
Jadi hari ini tanggal 25, tadi karena tanggal 5-nya Minggu, berarti tanggal 6 tadi.
Perkirakan penetapan hari sidangnya.
Meski kasus ini berlokasi di Surabaya,
Namun Mahkamah Agung mengabulkan agar kasus ini dipindahkan sidangnya ke Jakarta.
Karena faktor keamanan dengan persetujuan Forum Komunikasi Pimpinan Daerah Kota Surabaya.
Selain itu, Komisi Pemberantasan Korupsi yang ikut mengawasi kasus ini.
Juga meminta agar sidang dipindahkan ke Jakarta.
LaNyalla Mattalitti didakwa dengan menggunakan pasal 2 dan 3 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Dengan unsur menyalahgunakan kewenangan yang mengakibatkan kerugian negara.
Dalam kasus dugaan korupsi dana hibah Kadin Jatim ini,
Kejaksaan Tinggi Jatim menemukan bukti.
Lanyala Mataliti pernah menggunakan dana hibah untuk membeli saham perdana.
Atau Initial Public Offering IPO Bank Jatim pada tahun 2020.
Dalam surat dakwaan, Lanyalla Mataliti diduga telah merugikan keuangan negara.
Hingga mencapai 27 miliar rupiah.
Hendrawan Setiawan, Surabaya.